Subsidi yang diberikan tepat sasaran dan dapat dikelola dengan baik. Dirjen Perkeretaapian Kemenhub Muhammad Rizal Wasal menyebut saat ini pihaknya sedang mengumpulkan data dari lembaga atau kementerian terkait rumusan kebijakan tarif KRL ini.
Sebelumnya, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menegaskan pemerintah tidak akan menaikkan tarif KRL setidaknya sampai 2024.
Kendati demikian, Budi mengatakan pihaknya akan mengubah sistem tarif KRL di mana ada skema subsidi tepat guna yang dilakukan bagi masyarakat dengan ekonomi mampu.
Nantinya ada kartu baru yang diterbitkan untuk membedakan profil penumpang KRL.
Budi mengungkapkan harga sebenarnya dari perjalanan KRL bisa menyentuh Rp10.000 hingga Rp15.000.
Namun dengan adanya subsidi, biaya bepergian dengan KRL hanya mengeluarkan ongkos Rp4.000.